Pembangunan MRT fase 2A yang dimulai dari Bundaran Hotel Indonesia hingga Jakarta Kota disebut-sebut memiliki tantangan yang lebih besar jika dibandingkan dengan pembangunan MRT fase 1.
Direktur Konstruksi PT MRT Jakarta, Sylvia Halim menyebut konstruksi tanah lunak atau land subsidence menjadi tantangan yang cukup besar bagi PT MRT Jakarta untuk dapat merampungkan MRT fase 2.
Ini kondisi yang kita hadapi dari Thamrin sampai kota.
Bukan hanya dari Harmoni sampai kota, tapi dari sini sudah menghadapi itu.
Dan beberapa effort yang kita lakukan adalah kurang lebih bisa dibilang dalam 3 step seperti ini.
Yang pertama, terhadap kondisi tanah yang soft itu kita harus melakukan soil improvement untuk meningkatkan kekuatan tanah tersebut.
Supaya dia lebih stabil pada saat kita mulai melakukan penggalian.
Yang kedua, building monitoring system.
Jadi, sebelum kita mulai pekerjaan fisik di lapangan, kita melakukan pre-condition survey terhadap semua gedung-gedung di sekitar pembangunan kita.